And then I found out that Silly means blessed in Old English.
Jadi bahasa Inggris yang lama itu Silly means blessed, prosperity and so on and so on.
Yang semua yang bagus-bagus.
Jadi saya putuskan untuk sampai saat ini saya nggak ganti, biarin.
Lagi pula Sili ini kemudian menjadi catatan sejarah buat saya.
Bahwa dulu saya memulai semuanya itu dengan hal-hal yang sederhana. Apalah arti sebuah nama? Itu yang awalnya ada di benak Silly. Perempuan yang memiliki nama
Hidupnya yang tak mulus, duka berkepanjangan membuat Silly bangkit dan berupaya membantu sesama. Ada banyak hal yang terjadi dalam hidup saya sebenarnya, dan itu yang kemudian saya bagikan, saya sharing lewat blog saya di sillystupidlife.com. Dan perjalanan hidup.
Itu yang membentuk saya menjadi saya yang sekarang. Saya punya anak-anak yang berkebutuhan khusus, ada 3 anak-anak special needs yang Tuhan titipkan dalam hidup saya, yang membentuk saya menjadi perempuan yang seperti saat ini gitu. Terus saya juga sempat sakit.
Dan ada satu titik di dalam kehidupan saya.
Di saat saya benar-benar merasa saya dilemahkan Tuhan.
Tetapi pada saat saya lemah itulah kuasa Tuhan bekerja.
Mujizat terjadi dalam hidup saya.
Semua yang tadinya.
Semuanya sembuh tanpa operasi dan sebagainya.
Dan I feel so blessed.
Saya merasa hidup saya sungguh luar biasa diberkati.
Dan saya percaya bahwa semua itu diizinkan terjadi dalam hidup saya.
Pasti ada maksudnya.
Karena semua yang tidak bikin saya mati justru membuat saya menjadi lebih kuat.
Silly memulai kegiatan sosialnya dengan mencari donor darah.
Bagi yang membutuhkan.
Aksi sosial ini berkembang hingga akhirnya menyebar melalui media sosial.
Saat itulah nama Jasili melalui akun Twitternya banyak dikenal orang.
Silly melanjutkan aksi sosialnya dengan membangun rumah harapan.
Sebuah rumah singgah bagi anak-anak tak mampu yang sedang menjalani rawat jalan di rumah sakit.
Rumah singgah yang terletak di kawasan Tebet, Jakarta Selatan ini.
Berdiri sejak November 2004.
Di rumah ini, anak-anak diberi pelayanan sambil menunggu masa pengobatan.
Tak hanya sebagai rumah singgah.
Rumah Harapan juga menjadi tempat bermain dan belajar.
Melalui Rumah Harapan, anak-anak diajak melupakan sejenak derita penyakit yang mereka alami.
Di Rumah Harapan ini kita punya prinsip satu.
Jadi yang kami lakukan adalah.
Menciptakan sebanyak-banyaknya keceriaan, kebahagiaan buat anak-anak di rumah ini.
Dan di sini benar-benar di rumah ini.
Kita menghadirkan sebanyak-banyaknya keceriaan dan kebahagiaan buat mereka.
Jadi supaya sel-sel tubuhnya itu kalau kita bahagia kan.
Sel-selnya meregenerasi sampai akhirnya mereka bisa sembuh.
Dari 53 anak yang sudah kita dampingi,
Selama satu tahun lebih ini.
Anak sudah pulang ke pangkuan ilahi.
Mereka sudah graduate dari kehidupan ini.
Tapi ada juga anak-anak yang sembuh.
Yang sama sekali kita nggak pernah bayangin akan sembuh.
Anak yang tadinya sudah keluar darah dari hidung, mata, telinga gitu.
Tapi pada akhirnya sembuh.
Dan ada anak yang udah belatungan, udah nggak ada mati rasa dari sini sampai bawah.
Udah dokter bilang terminal, udah nggak usah diapa-apain.
Paling hidupnya nggak lama lagi.
Tapi keajaiban terjadi, anak ini sembuh.
Dan kita bisa menyaksikan bagaimana luar biasanya Tuhan gitu lewat anak itu.
Dalam mengelola Rumah Harapan ini,
Silly dibantu sejumlah relawan.
Bercanda, bermain, dan bercerita.
Adalah cara yang dilakukan sejumlah relawan untuk menghibur anak-anak.
mbak biasanya kan kalau sore memang sering kumpul
Biasanya yang suka diobrolin ini apa aja sih sama anak-anak, sama orang tua? Kalau.
Kalau anak-anak yang masih kecil-kecil biasanya kita main ciluk badan, main-main bercanda-bercandaan gitu.
Tergantung usia sih.
Jadi kalau usianya sudah agak remaja ya kita ngikut jadi remaja.
Kayak mereka-mereka ini kan kebetulan udah gede-gede nih kan.
Eh, jangan bercanda gitu.
Jadi mereka berdua ini ya obrolannya seputar remaja.
Ya namanya remaja kan udah mulai yang ada yang ditaksir.
Siapa yang ditaksir?
Ada di sini.
Kita kan kadang-kadang secara emosional juga sering nggak stabil nih, Mbak ya.
Cuman kadang-kadang kita sendiri juga lagi bad mood gitu. Kalau lagi bad mood.
Kadang-kadang entah kita di rumah ada masalah sama anak, entah kita ada masalah dengan teman atau siapa.
Ketika datang terus mendengar keluh kesah anak-anak dan sebagainya di saat.
Mbak biasanya apa yang Mbak lakukan?
Kalau saya pribadi nih, saya sendiri ya.
Terus ketemu anak-anak, anak-anaknya nangis dan sebagainya.
Biasanya saya masuk dulu ke ruang sekre.
Duduk sebentar, tarik nafas.
Saya kebetulan sudah belajar meditasi, jadi belajar grounding.
Jadi saya grounding dulu, tarik nafas, buang semuanya ke bawah.
Buang, grounding semua yang energi-energi negatif.
Udah happy, udah baru saya keluar.
Saya sapa anak-anak, peluk-peluk.
Biasanya mereka tuh kalau dipeluk seneng kan.
Semua siapa pun yang dipeluk pasti senang.
Anak-anak yang sakit ini benar-benar mengajarkan saya bagaimana mensyukuri hidup saya yang sebenarnya.
Ini anak-anak ini, lihat mereka.
Dengan kondisi yang berat, mereka tetap bisa tersenyum, bercanda.
Masa sih saya yang masalahnya cuman segitu doang kok mau ngeluh gitu.
ayo dipeluk dipeluk
Kalau kita sih selalu melihat mereka ini lucu-lucuan aja gitu.
Kalau yang kecil-kecil umur-umur 10-an ke atas, mereka punya idola.
Jadi kalau Jenny ini suka sama Kak Ayat.
Ayo nyesel.
Ganteng katanya ya.
Ya, Ayat ganteng gak sih?
Kalau ketemu biasanya sama Kak gimana
Diem aja. Oh, diem aja, nggak ngomong. Enggak malu.
Oh, kalau.
Eh, kamu ngeliat Kak Ayat ganteng kenapa sih?
Ganteng aja gitu, terus dia bisa main gitar ya?
Keren ya bisa main gitar.
Kak Silly bisa main gitar juga.
Nanti.
Kita selalu bilang gini, "Adek, nanti tahu nggak kalau orang mati itu sebenarnya pindah tempat doang."
Ke tempat yang lebih indah banget namanya surga.
Kalau di Rumah Harapan kan kamu ngerasa udah kayak di surga.
Kalau di tempat yang ini jauh lebih indah.
Di sana nggak ada rasa sakit, nggak ada rasa apa pun.
Dalam mengelola Rumah Harapan, Sini selalu menebar rasa sayang.
Itulah yang ditangkap dan dirasakan anak-anak dan orang tua pendamping.
Susu, Rumah Harapan juga menyediakan kendaraan untuk mengantar anak-anak yang akan berobat. Semuanya gratis. Anak-anak dan keluarga mereka tidak perlu mengeluarkan uang.
Pasti dana ya, karena kan biar bagaimanapun ada overhead cost yang harus kami bayar kayak listrik, air, telepon, bayar gaji pembantu, supir, dan sebagainya.
Tapi kita juga tetap menampung kalau misalnya ada yang membantu, misalnya ngasih beras.
Karena di rumah ini setiap hari kita memberi makan sekitar 40 sampai 50 kepala sekali makan.
Sebulan kita bisa menghabiskan 120 sampai 150 kilo beras.
Jadi beras terutama, terus kebutuhan sehari-hari, susu, pampers yang paling banyak. Ya kayak begitu.
Jadi diapers buat anak-anak, sama kalau masih ada yang mau gandengan tangan, kita sangat berharap bahwa ada perusahaan di luar sana yang mau bergandengan tangan dengan kami yang ada di daerah.
Karena sekarang Rumah Singgah nggak cuma ada di Jakarta, kita juga hadir di Makassar dan Bandung.
Dan di akhir tahun kita akan ada di Surabaya dan Aceh.
Rumah Harapan di Bandung dan Makassar belum lama dibuka.
Tujuannya sama, untuk memfasilitasi anak-anak yang kesulitan mendapatkan penginapan saat harus berobat jalan di rumah sakit rujukan.
Semuanya dikelola dengan bantuan donatur dan relawan yang dengan ringan tangan mau mengerjakan beragam kegiatan.
Bantuan yang datang ke Rumah Harapan tak selalu berupa uang atau barang.
Ada juga yang memberikan pengobatan gratis.
Salah satu yang menerimanya adalah Tias.
Gadis berusia 13 tahun ini mendapatkan pengobatan gratis dari salah satu dokter di rumah sakit swasta di kawasan Cinere, Jakarta.
Selatan. Kalau untuk kerja dengan rumah sakit seperti ini, Mbak Sili biasanya bekerja sama dengan pihak rumah sakit.
Atau memang ada donatur rumah sakit yang sengaja menawarkan bantuan ke Mbak Silly untuk ada semacam itu?
Khusus kalau yang Tias ini dokternya langsung yang menawarkan.
Jadi ini kita nggak bayar apa pun.
jadi kalau rumah sakit yang lain kalau anak anak yang lain biasanya kita kontrolnya ke rumah sakit
jadi kalau rumah sakit yang lain kalau anak anak yang lain biasanya kita kontrolnya ke rumah sakit
Sakit yang lain, kalau anak-anak yang lain biasanya kita kontrolnya ke RSCM.
Berbicara mengenai sebuah koneksi gitu.
Koneksi Mbak dengan anak-anak yang ada di rumah, saya yakin sungguh luar biasa koneksinya.
Ketika ada berada pada tahapan di mana akhirnya anak-anak itu memang ya jalan terbaiknya memang harus pulang gitu. Iya.
Rasanya seperti apa? Waduh.
Kami sudah mengalami banyak sekali apa namanya, kisah-kisah yang mengharukan, tapi juga menyedihkan.
Ketika anak-anak ini harus graduate dari kehidupan ini, harus pulang gitu.
Ada satu anak yang dari Aceh, namanya Zirar, tapi kita panggilnya Bule.
Karena saya setiap hari datang ke rumah singgah, anak ini nempel banget ke saya.
Terus saking nempelnya setiap hari sampai akhirnya ketika dia habis operasi jantung.
Itu kita depresinya luar biasa.
Ketika dia pulang, kita semua berkabung 3 hari lah.
Semuanya saling saling sebentar-sebentar kalau kita ingat lagi nangis lagi gitu.
Tapi yang emang itu resiko yang harus kita hadapi.
Kehilangan orang yang kita kasihi, orang yang kita sayangi itu memang apa ya, menyedihkan.
Dibanding kesedihan itu ada banyak sekali sukacita yang bisa kita rasakan di Rumah Harapan.
Jadi itu tidak membuat kami berhenti untuk tetap membantu anak-anak.
Ketika ada anak yang kondisinya sudah amat sangat parah.
Dan kita tahu bahwa dia sudah terminal, sudah mungkin tinggal beberapa bulan lagi. Sudah saatnya,
Sudah saatnya akan pulang.
Kita mengajarkan mereka untuk preparing their self.
Jadi mereka belajar untuk mempersiapkan diri untuk pulang.
Kita selalu bilang gini.
Adek, nanti tahu nggak kalau orang mati itu sebenarnya pindah tempat doang.
Ke tempat yang lebih indah banget namanya surga.
Kalau di Rumah Harapan kan kamu ngerasa udah kayak di surga.
Kalau di tempat yang ini jauh lebih indah.
Nanti kalau udah waktunya kamu pindah nih.
Terus mulai naik ke atas, mulai kerasa dingin.
Nggak boleh takut ya.
Itu saatnya sudah mau dipindahin ke tempat yang indah.
Nah, kalau udah sampai sini, kamu baca doa.
Jadi kita mengajarkan mereka untuk dekat dengan Tuhan.
Di saat-saat mereka udah harus pulang gitu.
Butuh proses berapa lama tuh, Mbak?
Ketika Mbak Sili bisa dengan tenang.
Dan rekan-rekan volunteer ini bisa dengan tenang.
Bisa dengan sabar tanpa emosional memberikan pemahaman.
Tentang bahwa suatu saat bahwa akan bertemu dengan Sang Maha Kuasa.
Butuh waktu berapa lama untuk bisa menenang, berada
Pada kondisi yang sangat tenang menyampaikan itu semua.
Untuk meyakinkan mereka, kita harus yakin dulu bahwa.
Kehidupan setelah ini adalah kehidupan yang indah.

Setelah itu baru energi yang kita punya.
Kita bisa transferkan ke anak-anak.
Dan itu nggak mudah.
Jadi saya dan kakak-kakak volunteer ini.
Saya selalu mengajarkan mereka untuk.
Percaya bahwa segala sesuatunya pasti indah.
Dan bisa berhari-hari ya menjelaskan ke anak-anak yang.
Dengan kondisi yang mereka nangis, kesakitan dan sebagainya.
Bisa semingguan lah.
Sampai akhirnya mereka mulai berubah menjadi anak yang periang.
Dan sama sekali nggak merasa takut akan apa yang orang sebut mati.
Wow, luar biasa.
Saya juga jadi agak merinding gitu mendengar ceritanya. Iya.
Saya suapin berjam-jam.
Di suapan terakhir dia muntah.
Kalau dia muntah itu saya udah panik.
Jangan dimuntahin, jangan dimuntahin.
Akhirnya saya siram pakai air.
ya coach tantanglah juga
aku juga mau banget

Selain sebagai rumah singgah,
Rumah Harapan mengajak.
Anak-anak untuk mengembangkan kemampuan mereka.
Meski sedang sakit, anak-anak tetap mengikuti aktivitas layaknya anak sehat.
Dibantu sejumlah relawan, Sili memberikan pelajaran tambahan.
Anak anak juga diberi pelajaran mengaji, bermeditasi, dan bermain angklung.
Berbagai aktivitas ini ternyata cukup berhasil membuat anak-anak ini melupakan sejenak penyakit mereka.
Wajah-wajah yang dulu murung kini mulai terlihat ceria.
Ini adalah Keisha Fatia.
Gadis cilik asal Lampung ini menderita spinal bifida atau cacat tabung syaraf.
Dan harus menjalani perawatan di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Secara berangsur-angsur, kesehatan Keke, begitu ia biasa dipanggil, semakin membaik.
Kebahagiaan tak hanya dirasakan anak anak.
Relawan yang bekerja di Rumah Harapan juga merasakan hal yang sama.
Dengan membantu anak-anak ini, para relawan merasa beruntung bisa berbagi waktu dan kasih sayang.
Wulan salah satunya.
Relawan yang bergabung sejak awal berdirinya Rumah Harapan ini.
Mengaku semakin mensyukuri hidup sejak melayani dan membantu anak-anak yang tinggal di Rumah Harapan.
Lebih apa ya? Lebih bersyukur pasti.
Terus kayak lebih ikhlas, harus lebih ikhlas kayak menghadapi sesuatu.
Lebih bersyukur gitu aja.
Sama apa ya, kayak lebih ingin selalu berbuat baik.
Ingin selalu berbuat baik.
Kadang kalau saat aku pernah harus dipindah tugasin sama kantor.
Dan itu benar-benar ngabisin waktu.
Dan di situlah aku merasa aku kangen sama aku yang dulu masih bisa.
Di saat aku kerja aku masih bisa bantu orang.
Di sela-sela kesibukan aku.
Tapi aku masih bisa kasih waktu aku untuk.
Bantu adik-adik di sini.
Meski sudah berbuat banyak.
Silly sadar ia masih punya kekurangan.
Saya masih gampang, mudah kasihan sama orang.
Dan itu sering kali dimanfaatkan oleh orang yang.
Karena nggak semua orang di sekeliling kita punya niat yang sama, punya niat yang baik.
Dan saya karena terlalu gampang kasihan.
Semua orang sering kali saya dimanfaatkan oleh orang lain.
Kadang-kadang jadi kecewa, sedih dan sebagainya.
Tapi buat saya nggak apa-apa karena ini perjalanan hidup yang harus kita lewatin.
Nggak selamanya hidup itu indah, nggak selamanya hidup itu enak.
Terkadang ada jalan yang susah, kadang-kadang kita dikecewakan orang.
Mungkin juga karena kekurangan saya.
Jadi ya tidak ada satupun manusia yang sempurna.
Di tengah kesibukannya mengelola Rumah Harapan.
Sili kadang lupa memikirkan dirinya sendiri.
Beruntung, ia mendapat bantuan dari salah satu tenaga kesehatan.
Silly harus rajin berolahraga untuk menjaga staminanya.
Ya seperti Ibu Sili, dia menyehatkan orang, tapi dia sendiri lupa akan kesehatannya.
Itu penting, kenapa kesehatan Bu Silly penting?
Karena dia adalah bisa dibilang otak dari semua yayasan ini.
Bagaimana bisa tercipta suatu rumah harapan.
Itu karena misi dan visi yang beliau miliki.
Saya juga kebetulan terlibat di beberapa aktivitas sosial.
Dan saya tahu nih bahwa yang harus ditolong sebenarnya adalah orang-orang praktisinya itu sendiri.
Selain kepada anak-anak di Rumah Harapan.
Mike tak lupa mencurahkan perhatian dan kasih sayangnya kepada tiga orang anaknya.
Awalnya, tiga orang anak Silly tergolong berkebutuhan khusus dengan beragam keterbatasan.
Namun berkat kegigihan Silly, ketiganya mampu tumbuh dengan baik.
Saya dititipi tiga anak dengan kebutuhan khusus yang berbeda-beda.
Nggak semuanya autis memang.
Tapi semua punya kebutuhan khusus yang berbeda-beda.
Dan pada saat anak saya yang pertama itu over anxiety.
Saya baru menjadi ibu yang baru.
Dan saya bukan ibu yang hebat waktu itu.
Saya harus mengakui bahwa saya ini ibu yang gak sabaran waktu awal-awal.
Anak saya ini kalau makan, aduh lamanya minta ampun.
Saya suapin berjam-jam, di suapan terakhir dia muntah.
Kalau dia muntah itu saya udah panik.
Jangan dimuntahin, jangan dimuntahin.
Akhirnya saya siram pakai air.
Itu saya yang dulu.
Tapi back ke pertama kali waktu saya lagi hamil.
Saya itu ketakutan berlebihan karena saya takut kehilangan anak saya.
Dua anak saya sebelumnya gugur.
Jadi ketika saya hamil anak ini, saya takut luar biasa.
Dan itu ternyata berpengaruh ke kepribadian anak ini.
Ketika dia lahir, dia jadi anak yang penakutnya minta ampun.
Tiba-tiba lihat anak saya yang kedua kejang-kejang.
Loh, ini kenapa lagi ini?
Saya bawa ke dokter, diperiksa EEG.
Ternyata ada kerusakan di otak.
Padahal nggak demam, nggak apa-apa.
Dan finally semua yang tadinya bisa manggil mama,
Bisa interaksi dengan mata, eye to eye gini, ini nggak bisa.
Nggak bisa lagi eye contact dan sebagainya.
Semua kebisaannya hilang gitu aja.
Saya bawa ke dokter, saya bawa ke psikiater, saya searching internet.
Saya dapat konfirmasi bahwa iya, oke, anak saya autism.
Nah, yang ketiga juga punya kebutuhan khusus yang berbeda.
Dia alergi semua jenis makanan kecuali.
Nasi dan kentang.
Itu yang membuat saya pada akhirnya harus mengucap.

Dari yang tadinya saya mengeluh, dari yang tadinya saya merasa ini sebagai beban.
At the end of the journey, saya merasa inilah caranya Tuhan membentuk saya menjadi saya yang sekarang.
Pribadi yang jauh lebih baik.
Di mata buah hatinya, Silly adalah idola dan sahabat.
Walaupun sibuk, dia kayak masih nyempetin buat waktu bareng anak-anaknya terus.
Kalau misalnya ngobrol juga asik, kayak nyambung gitu.
Kini, Silly bercita-cita membangun rumah harapan di seluruh kota besar di Indonesia.
Ia bahkan ingin membantu anak-anak di luar Indonesia.
Silly ingin membangun 20 rumah harapan agar semakin banyak kasih sayang bagi anak-anak yang membutuhkan.